TNI Angkatan Udara terus meningkatkan kualitasnya sebagai garda terdepan penjaga wilayah udara Republik Indonesia.
Hal ini dibuktikan dengan keberhasilannya menembakkan rudal udara ke darat jarak jauh KH-29TE buatan Rusia.
Menggunakan pesawat Sukhoi Su-30 MK2 milik Indonesia.
Uji tembak ini dilakukan pada Senin 19 April lalu di Air Weapon Range atau AWR Pandanwangi, Lumajang, Jawa Timur.
Rudal KH-29TE ini ditembakkan oleh pesawat Sukhoi 30 Mk2 dengan nomor TS 3.
Milik Skuadron Udara 11 yang lepas landas dari Pangkalan Udara Hasanuddin, Makassar.
Rudal canggih buatan Rusia ini dengan sukses berhasil menghancurkan sasaran di darat yang telah dipersiapkan sebelumnya.
Sebelum kembali ke pangkalan udara, Sukhoi 30 Mk2 milik TNI Angkatan Udara ini juga sempat melakukan pengisian bahan bakar.